Jadi mararental, Neng. Itu dah.
Jurus kalian mantul sendiri kan?
Kalian sih nggak tahu.
Jurus kembali tenaga dalam.
Hebat dasar nenek-nenek.
Nenek kecil ini mah.
Awas aja ya kalian kalau manggil aku nenek kecil lagi.
Ini caping Raden.
Perkenalkan nih, jawara lucu ti Panjalu.
Beraninya kalian mendorong guruku?
Kalian akan dihukum karena membela pembunuh.
Aku bukan.
Nggak mungkin itu mah fitnah.
Bukan pakai P.
Hah? Serang!
bisa banget sih pak

Aku
Sok tah, hah. Oh, tah. Oh.
Tidak. Tidak mungkin, Paman. Tidak mungkin ayahku terbunuh. Paman pasti berbohong. Tidak.
Nimas, saya teh telah melihat dengan mata kepala saya sendiri. Itulah yang terjadi.
Nimas. Katakan, Paman. Siapa yang telah membunuh ayahku? Eta Nimas, Raden Kian Santang.
Aku akan membalas dendam padanya.
Hehehe, dasar bocah 13 tahun bisa saja dibawa.
Ini saatnya orang lapor ke Gusti Amuk Maru.
Paman aman, Paman Amin. Cepat.
Ayahku. Sekarang, rasakan ini.
Lawan aku, jangan hanya menghindar.
Gawat, aku masih belum bisa mengeluarkan tenaga dalam. Malah kurasa lukaku mulai sakit lagi.
Baiklah, kalau kamu tidak mau melawanku, sekarang kau yang mati.
Jagat Dewa Batara.
Awan hitam itu.
Terus berarak di atas langit Pajajaran.
Apa yang sebenarnya akan terjadi?
Kenapa aku begitu sulit?
Menangkap makna dan menemukan jawaban dari semua ini.
Dan burung itu.
Burung hantu itu.
Dia sedang mengawasi.
Oi.
Gimana keadaan Raden?
Lukaku muncul lagi, Paman.
Setelah aku terkena serangan.
Dari perempuan itu, Paman.
Perempuan itu siapa atuh, Raden?
Aku tidak mengenalinya, Paman.
Aduh, mesti kumaha atuh Ki Aman ieu teh?
Guru, guru kenapa?
Atur hawa murni Raden.
Biar Raden lebih fit lagi, Raden.
Kami tahu kalian di dalam.
Sebelum kami obrak-abrik tempat ini.
Duh, gimana, Neng?
Paman, aku saja yang mengatasinya.
Prajurit, cepat tangkap mereka.
Hebat Neng Anggini mah.
Bisa ketutupan, jadi dia nggak bisa masuk ya.
Ya, Neng, jadi bararenyol tuh di luar.
Makanya apa aku bilang, serahkan semuanya padaku.
Lurus meliwis putih.
Jurus cermin pembalik tenaga dalam.
Jadi marah rental, Neng.
Jurus kalian mantul sendiri kan?
Jurus kembali tenaga dalam.
Nenek kecil ini mah.
Ih, awas aja ya kalian kalau manggil aku nenek kecil lagi.